Dan saat lagi kita akan tersambung dengan sambungan langsung dari gedung Mahkamah Konstitusi.
Di mana akan dibacakan putusan atas dugaan pelanggaran etik terhadap Patrialis Akbar. Dr. H. Patrialis Akbar SHMH. Tempat tanggal lahir, Padang 31 Oktober 1958. Jabatan, Hakim Konstitusi. Alamat, Jalan Cakrawijaya 5, Blok B, Nomor 3, Cipinang Muara, Jatinegara, Jakarta Timur. Selanjutnya disebut Hakim Terduga. Dua, uraian.
Pemeriksaan atas dugaan pelanggaran berat terhadap kode etik dan pedoman perilaku hakim konstitusi oleh hakim terduga.
Pemeriksaan Dewan Etik. Bahwa berdasarkan berita acara hasil pemeriksaan Dewan Etik Hakim Konstitusi nomor 16 garing info garis datar 4 garis miring BAP garis miring DE garis miring 2017 bertanggal 27 Januari 2017, Dewan Etik Hakim Konstitusi selanjutnya disebut Dewan Etik.
Memutuskan bahwa hakim terduga melakukan pelanggaran berat terhadap kode etik dan pedoman perilaku hakim konstitusi.
Kemudian, Dewan Etik mengusulkan pembentukan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Selanjutnya disebut majelis.
Kehormatan sesuai dengan ketentuan yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Tentang Mahkamah Konstitusi sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2011.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi, selanjutnya disebut UUMK.
Dan Peraturan Mahkamah Konstitusi PMK Nomor 2 Tahun 2014.
Tentang Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Di samping itu, Dewan Etik juga mengusulkan pembebas tugasan hakim terduga.
Bahwa berdasarkan berita acara hasil pemeriksaan tersebut di atas.
Dewan Etik menjelaskan dan melengkapi hal dimaksud dari pemberitaan Infomedia.
Tentang adanya kasus operasi tangkap tangan OTT dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terhadap hakim terduga yang diduga telah menerima suap dalam penanganan perkara nomor 129.

Tentang pengujian Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2004.
Tentang perubahan Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2009.
Tentang Peternakan dan Kesehatan Hewan, selanjutnya disebut UU Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Hal tersebut telah dikuatkan oleh KPK melalui konferensi.
hal tersebut telah dikuatkan oleh kpu dan kesehatan hewan
Dengan dugaan melakukan tindak pidana korupsi.
Bahwa Dewan Etik melakukan rapat pemeriksaan atas.

Berdasarkan info media, yaitu mengumpulkan pemberitaan media dan mendalami isinya, memeriksa hakim panel.
Panitera dan panitera pengganti.
Garing PUU garis datar 3.
Pada tanggal 26 Januari.
Ada pun keterangan.
Yang disampaikan oleh masing-masing saksi.
Dalam penjelasan lisannya.
Dan hakim konstitusi.
Sitompul menyampaikan keterangan.
Yang pada pokoknya sebagai berikut.
Bahwa objek permohonan pemohon.
Adalah mengenai pengujian material.
Dan kesehatan hewan.
Bahwa menurut pemohon.
Sebagaimana terdapat dalam.
Menyatakan bahwa penerapan.
Atau zona dalam suatu negara.
Pada dasarnya telah dinyatakan.
lufthansa dengan uud seribu sembilan ratus empat puluh lima
Garing 2009. Namun dalam.
Undang-Undang Perubahan.
Yaitu Undang-Undang Nomor 41.
Tahun 2014 justru frase tersebut.
Kemudian dihidupkan kembali.
Pemberlakuan sistem zona tersebut.
Ya, saat ini majelis.
Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Masih membutuhkan hasil.
Sidang tentang pelanggaran etik.
Yang dilakukan oleh Patrialis Akbar.
Terkait dengan kasus suap.
Begitu uji materi.